Otoritas Jasa Keuangan atau OJK berniat mencoret korporasi yang dinilai merusak lingkungan.
Dari daftar penerima kredit lembaga jasa keuangan.
Rencana OJK ini merupakan implikasi dari komitmen pembiayaan berkelanjutan.
Dengan mendepankan keselarasan kepentingan ekonomi, sosial, dan lingkungan.
Kebijakan pelarangan bank memberi dana kepada korporasi perusak lingkungan.
Akan tertuang dalam peraturan OJK yang akan terbit tahun depan.
Seperti yang dikutip dari cnnindonesia.com, Deputi Komisioner Pengawasan Perbankan OJK,
Mulia Siregar mengklaim rencana tersebut telah mendapat dukungan dari 8 bank dalam negeri.
OJK berharap dengan adanya peraturan ini pola pikir perusahaan dalam berbisnis ke depan.
Sejalan dengan konsep pembangunan berkelanjutan.